Menurut salah satu ketua Sanggar Seni Betawi di Jakarta Barat, Komariah,
Di Mekah juga orang jejer laki perempuan, malah perempuan di depan.
Buktinya masuk penjara bisa keluar. Terus nyogoknya banyak tuh.
Dan setuju kita didukung oleh mereka yang setuju.
Tapi kalau soal hasil kemarin ya.
Iya, kalau kita bicara sebenarnya kalau sudah diketok palu ya undang-undang berarti itu sudah harus dijalankan ya.
Yakni menggunakan media air hingga tumbuh tunas dan akar atau proses alami yakni langsung ditanam dalam pot.
Telah merangkum data tentang ide Presidential Club, siapa saja anggotanya, tentu saja.
Kita akan mengulasnya bersama peneliti ICW, Kurnia Ramadhana, dan Ketua Umum DPP Projo yang juga Wakil Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Budi Arie Setiadi.
Soalnya lapangannya yang buka jauh banget.
Setelah kejadian gol Indonesia yang dicetak oleh Ferrari kemudian dianulir oleh wasit.
Karena kita tahu bahwa memang pada faktanya pandemi ini memang menggerus dunia ekonomi di tanah air bahkan di dunia.